Kecelakaan pesawat terjadi di Bandara Rostov-on-Don, Rusia.
setelah sebuah pesawat boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh delapan ratus
Gagal mendarat dan menabrak landasan pacu.
Dua orang yang berada di pesawat dilaporkan meninggal dunia.
Hingga kini masih belum jelas penyebab pasti terjadinya kecelakaan.
Namun buruknya cuaca diduga kuat menyebabkan pesawat dengan nomor penerbangan FZ981 tersebut jatuh dan meledak.
Pesawat Boeing 737-800 milik Flydubai hancur setelah gagal mendarat pada percobaan kedua di Bandara Rostov-on-Don di Rusia.
Sebanyak 55 penumpang dan 7 awak dilaporkan berada di pesawat tersebut.
Orang tersebut meninggal akibat kecelakaan ini.
Is with deep sadness that our flight from Dubai to Rostov in Russia has crashed on landing. At this moment, our thoughts and prayers with those on board and their loved one and family. We are doing everything that we can to help those who have been affected.
Flydubai rute Dubai-Rostov dengan nomor penerbangan FZ981 gagal mendarat setelah sempat melakukan percobaan pertama.
Keadaan cuaca pada saat pendaratan memang dilaporkan buruk.
Dengan jarak pandang terbatas dan hujan lebat.
Pesawat dilaporkan berada pada ketinggian 250 meter di dekat landasan pacu bandara beberapa saat sebelum pesawat meledak.
Upaya penyelidikan hingga kini masih terus dilanjutkan.
Kedua kotak hitam pesawat juga dikabarkan belum ditemukan.

Ke-55 penumpang yang berada di dalam pesawat masing-masing berasal dari Rusia.
Sedangkan ketujuh awak pesawat dikabarkan berasal dari Rusia.